Alhamdulillah, bersyukur kita sudah sampai di tanah air.
Terima kasih juga sambutannya masyarakat.
Begitu antusias ya, dan ya ini kemenangan kita bersama.
Yang penting kita tetap menjaga ketertiban.
Tetap santun semuanya dan ya kita syukur.
Senang antusias masyarakat.
Ya, semoga terus dukung kami dan doakan kami. Semangat.
Terima kasih doa dan dukungannya.
Timnas kami bisa meraih medali emas.
Dan kami tidak puas di sini saja.
Masih ada banyak event-event lagi.
Kami akan fokus di event.
Rasanya nggak nyangka aja ya.
Apalagi tadi bisa seramai itu.
Tapi ini adalah awal dari kesuksesan sepak bola Indonesia.